Para pemudik masih terus memadati stasiun Pasar Senen Jakarta Pusat pada Minggu 3 Juli 2016 hingga pukul 11 siang total penumpang kereta api mencapai 9.869 orang.
Dari jumlah tersebut, 5.600 di antaranya adalah penumpang dengan kereta reguler, sementara sisanya merupakan pemudik yang menumpangi kereta tambahan.
Diprediksi jumlah penumpang hari ini akan sedikit menurun dibandingkan dengan hari kemarin, namun masih pada kisaran 23.000 penumpang.
Total pemberangkatan kereta api dari Stasiun Senen hari Minggu ini adalah 26 kereta reguler dan 6 kereta tambahan Lebaran.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Angga Dwi Putra di Stasiun Senen Jakarta Pusat saat ini.
Angga, dari pantauan Anda di akhir pekan seperti ini hari Minggu, bagaimana dinamika pemudik yang menggunakan kereta di Stasiun Senen Jakarta Pusat?
Ya Reinhard, dari pantauan saya sejak pagi hari tadi memang dari jumlah penumpang tidak terlalu jauh berbeda dibandingkan hari Sabtu kemarin.
Namun memang dari data yang sudah resmi dirilis oleh Humas PT KAI Daop 1 Jakarta, memang ada sedikit penurunan hingga jam pukul 11 ini.
Namun ada juga satu fakta menarik yang tadi saya lihat ketika saya sedang berada di peron 1 maupun peron 3, ternyata di akhir pekan ini banyak sekali, cukup banyak.
Saya melihat para pemudik yang terlambat seperti itu. Jadi ketika
Mereka memasuki stasiun, memasuki peron ini harus terburu-buru gitu dengan berlari-lari dan dibantu juga dengan beberapa porter seperti itu dan juga relawan-relawan yang juga membantu.
Dan ini menjadi satu perhatian bagi para pemudik, diharapkan ke depannya apabila memang sudah mendekati jadwal keberangkatannya harus bersiap-siap.
Karena memang dari PT KAI sendiri menyarankan 1 jam sebelum keberangkatan ini sudah berada di sekitar stasiun.
Jadi sudah bisa memasuki stasiun.
Boarding pass seperti itu.
Jadi mereka bisa menunggu dengan lebih nyaman di dalam stasiun daripada harus berlari-lari mengejar kereta seperti itu, Reinhardt.
Baik, jadi akhir pekan justru banyak pemudik yang hampir tertinggal oleh kereta.
Nah, Angga, ini kan sedang masa arus mudik di Stasiun Senen Jakarta Pusat.
Dari pantauan Anda juga di luar stasiun misalnya.
Apakah dengan membeludaknya penumpang ini juga menimbulkan adanya kemacetan di sekitar Stasiun Senen Jakarta Pusat?
Ya Reinhard, memang tadi saya sempat melihat juga ke sekeliling stasiun Pasar Senen.
Dan memang biasanya di sekitar Pasar Senen di hari Minggu memang selalu ada pasar tumpah seperti itu.
Dan tadi ketika saya lihat memang masih ada juga, namun tidak terlalu menimbulkan kemacetan yang cukup panjang.
Dan masih dalam taraf normal seperti itu, namun mungkin para pemudik yang tadi terlambat itu terlambat berangkat dari rumah.
Karena Jakarta sendiri hari ini.
Dikabarkan dalam kondisi yang tidak terlalu macet, memang sudah cukup lengang.
Jadi mungkin untuk para pemudik ini masih terlalu santai seperti itu untuk datang ke stasiun.
Jadi saya sarankan juga untuk para pemudik yang akan berangkat hari ini untuk lebih bersiap-siap.
Untuk berangkat lebih awal daripada jadwal yang seharusnya, Reinhardt.
Angga, dari yang Anda lihat di Stasiun Senen, kapan sebenarnya puncak arus mudik akan terjadi di sana?
Ya, menurut humas dari PT KAI Daop 1 Jakarta, prediksinya adalah di hari Sabtu dan Minggu ini.
Jadi jika kita lihat kemarin sudah mencapai 24.200 penumpang.
Ini adalah satu rekor baru karena sejak tanggal 27 Juni ini kisaran penumpangnya dari 18.000 kemudian naik ke 20.000, 22.000, 23.000 dan kemarin mencapai 24.
Masih harus kita tunggu hingga malam nanti.
Apakah akan sama ada di level 24.000, namun jika dilihat sampai jam pukul 11 ini agak sedikit menurun, jadi bisa diperkirakan memang di kisaran 23.
Jadi puncaknya untuk arus mudik adalah di hari kemarin, Reinhardt.
Baik Sabtu dan Minggu hari ini.
Terima kasih Angga Dwi Putra langsung dari Stasiun Senen, Jakarta Pusat.